Istilah D-dimer sebenarnya sudah lama ada sebelum jauh dari masa pandemi.
Namun belakangan istilah ini kerap dikaitkan dengan pasien COVID-19 dan juga ramai diperbincangkan.
Salah satunya oleh mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan.
Dalam laman pribadinya, Dahlan Iskan bercerita mengenai D-dimernya yang menyentuh angka 2000.
Padahal normalnya D-dimer ini maksimum 500.
Sebelumnya, seorang pasien COVID-19 dari Semarang meninggal dunia.
Karena D-dimernya menyentuh level 6.
Di swab dua kali negatif, pindah ke kamar normal dengan kondisi yang sudah negatif.
Bersih dari COVID. Tidak.
Tidak tahunya besok lusanya itu mendadak dia tidak bisa nafas.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam, Ada Ninggar,
D-dimer merupakan sisa pembekuan darah.
Hal ini terjadi dalam proses penyembuhan luka.
Di mana jika terjadi luka maka ada penyumbatan darah.
Dan setelah berhasil disumbat, maka tidak lagi terjadi pendarahan dan sisa penyumbat itu akan hancur dengan sendirinya.
Hasilnya, terbentuklah benang fibrin yang akan membekukan darah.
Dan sisa sampah dari pembekuan darah ini disebut D-dimer.
Pada penderita pasien COVID-19.
Gejala D-dimer yang tinggi berpotensi menimpa pasien dengan gejala sedang hingga berat.
Jadi pada COVID yang gejala berat, yang mungkin sampai perawatan intensif, mungkin sampai ke ICU,
Itu biasanya gejala peradangan atau inflamasinya itu sangat-sangat kuat.
Nah, itu terjadi kerusakan di pembuluh darah di mana-mana.
Akhirnya karena pembuluh darahnya banyak yang rusak, pembekuan darahnya juga banyak terjadi.
Akhirnya D-dimernya juga banyak.
Tim di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet sudah memperhatikan ini.
Pasien dengan gejala berat selalu diawasi kondisinya, termasuk D-dimernya.
Nah, itu udah jadi standar bahwa D-dimer kita harus punya angkanya, nilainya.
Kebetulan memang kondisi-kondisi yang ada di Wisma Atlet yang di ICU maupun di HCU itu membutuhkanlah apa nilai-nilai ini.
Suster.
D-dimer ini muncul jika dipicu oleh beragam faktor, infeksi, peradangan, penyakit kronis yang merusak pembuluh darah,
atau penyakit komorbid dalam tubuh pasien COVID-19.
Adapun untuk mengentalkan darah seorang pasien dengan gejala D-dimer yang tinggi,
Maka pasien dianjurkan untuk mengkonsumsi obat khusus dari dokter.
Naraspasia, Edwin Arman, Jakarta.